Tidak hanya di kawasan wisata Ancol yang ramai oleh pengunjung.
Kawasan Kota Tua Jakarta juga jadi destinasi wisata favorit warga ibu kota.
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Yang ada di kawasan Kota Tua, Jakarta.
Bisa Anda jelaskan seperti apa suasana di sana di sore menjelang malam hari ini?
Dan apa saja keunikan yang mungkin bisa Anda sampaikan kepada kami?
Selain kita melihat kota tua, bangunan bangunan tua yang ada di sana.
Ya, selamat sore Iqbal.
Betul sekali, memang kawasan wisata Kota Tua ini jadi salah satu tempat favorit.
Menghabiskan liburan Idul Adha untuk warga DKI Jakarta dan sekitarnya.
Dan tadi memang dari pantauan kami sejak pukul 15 tadi memang itu semakin sore.
Sampai dengan sore hari ini menjelang maghrib itu semakin ramai sekali para pengunjung yang datang.
Dan mengutip dari kantor berita Antara itu untuk.
Jumlah pengunjung di hari pertama kemarin saat cuti bersama itu jumlah pengunjung di Kota Tua ini.
Mencapai hampir 7.000 atau tepatnya 6.954 pengunjung.
Nah, untuk hari ini tadi dari informasi para komunitas yang ada di sini.
Itu mereka menyebutkan bahwa untuk hari ini itu lebih ramai jika dibandingkan dengan kemarin.
Jadi bisa dipastikan atau diprediksi bahwa jumlah pengunjung yang datang itu sudah lebih dari 7.000 orang.
Dan Anda bisa lihat nih di belakang saya itu adalah titik utama dari alun-alun Kota Tua.
Dan sore hari ini tuh dipadati penuh oleh para pengunjung.
Dan selain spot untuk jalan-jalan, nongkrong, atau foto-foto untuk Instagramable.
Ini juga para pengunjung bisa menikmati fasilitas seperti penyewaan sepeda ontel dengan harga sewa cukup murah.
Untuk 30 menit.
Dan juga ada juga fasilitas pembuatan tato temporer.
Juga untuk ramal atau kartu tarot itu juga ada.
Lalu juga ada kulinernya juga.
nah ini terlihat sangat menarik
nah ini terlihat sangat menarik
Tapi untuk yang uniknya sore hari sampai dengan malam hari nanti.
Itu ada pertunjukan musik.
Nah, salah satunya yang paling dekat dengan saya di sebelah sana itu ada dangdutan.
Jadi di sini para pengunjung yang ingin menikmati musik dangdut itu bisa langsung merapat ke sana.
Tidak dipungut biaya tapi bisa memberikan saweran seikhlasnya.
Sementara di sisi sebelah sananya lagi yang semakin dekat dengan alun-alun utama itu.
Musik-musik populer atau musik-musik pop untuk saat ini.
Dan tidak hanya itu, di kawasan wisata Kota Tua juga ada.
Namanya itu seni karakter atau patung karakter.
Dan patung karakter di sini itu macam-macam.
Ada Noni Belanda, ada juga karakter-karakter perjuangan pada saat kemerdekaan.
Nah, salah satunya adalah ini di sebelah saya.
Ini adalah karakter dari Laksamana Maeda.
Yaitu salah satu orang Jepang yang membantu proses proklamasi kemerdekaan.
Dan ini salah satu nih patung karakternya yang ada di sebelah saya.
Menirukan Laksamana Maeda dengan gayanya, pakaiannya.
Ada sepedanya yang sudah dimodif menjadi.
Motor dan juga ada senjata tiruan juga.
Dengan Mas siapa nih?
Saya bisa dipanggil teman-teman Eko.
Mas Eko ini sebagai apa nih Mas di sini Mas?
Saat ini saya dipercaya teman-teman sebagai Ketua Seni Karakter Kota Tua.
Salah satu bagian komunitas yang ada di Kota Tua.
Ada berapa seni karakter di sini, Mas?
Komunitas yang menawarkan jasa seperti ini?
Kalau berbicara seni karakter.
Sebenarnya kita ada kurang lebih 7 jenis.
Penampilan seperti ini ya.
Salah satunya seperti kami ini.
Jadi kita sepatung.
Ada juga di sebelah sana tuh ada kayak noni-noni itu cosplay.
Kemudian juga ada karakter-karakter pewayangan.
Kemudian satu lagi ada yang model levitasi, jadi dia kayak melayang seperti itu.
Nah Mas, ini semua komunitas ini memang di bawah binaan dari unit pengelola kawasan atau bagaimana, Mas?
Kami memang komunitas Kota Tua.
Dari awal dari tahun 2010 itulah kurang lebih.
Mulai di sini.
Dan pembenahan dari pihak dinas dengan unit pengelola kawasan itu kurang lebih di tahun
Itu kita memang sudah ada semacam pembinaan dari unit pengelola.
Jadi memang kita resmi dan untuk saat ini memang hanya kamilah yang bisa beraktivitas di Kota Tua.
Mas, gerah nggak sih ini dari pagi sampai malam dandan kayak gini?
Kalau dibilang gerah, gerah.
Tapi mungkin udah biasa kali ya.
Karena tujuan kami terutama seni karakter tidak lain adalah salah satu menunjang Sapta Pesona.
Karena Kota Tua sebagai tempat wisata itu meninggalkan kesan dan pesan yang menyenangkan.
Tokoh yang dipilih memang tokoh-tokoh kemerdekaan yang dengan Nusantara.
Jadi sesuai arahan unit pengelola waktu itu bersama dinas.
Kalau awalnya kami kan mungkin abang pernah dengar di sini ada hantu-hantu, robot, badut.
Itu kita sesuaikan dengan kapasitas kota tua sebagai destinasi wisata sejarah.
Jadi dari pihak dinas itu kita berkarakter budaya nasional atau pahlawan-pahlawan nasional seperti itu.
Nah, bagi Anda yang belum punya rencana untuk menghabiskan libur Lebaran Idul Adha, bisa langsung datang ke sini.
Karena sampai pukul 9 dan juga sampai nanti selesai cuti bersama, Kota Tua bisa didatangi oleh siapa saja dan gratis.
Mungkin waktu juga terbatas.
Kami cukupkan terlebih.

Lain ke waktu kita mungkin bisa berbincang kembali.
Arief Kurniawan melaporkan langsung dari Jakarta.